Sebanyak 101 orang yang terdiri dari siswa dan personel TNI Angkatan Darat.
Di Pusat Pendidikan Polisi Militer atau Pusdikpom Kota Cimahi, Jawa Barat.
Dinyatakan sembuh dari COVID-19 pada Rabu sore.
Mereka dinyatakan sembuh lewat hasil pemeriksaan tes swab PCR tahap kedua.
Meski demikian, mereka diwajibkan menjalani isolasi mandiri hingga 23 Juli mendatang.
Selain melakukan tes swab pada 101 siswa dan personelnya,
Pihak Pusdikom Kota Cimahi juga melakukan tes swab pada seluruh keluarga pasien.
Warga sekitar markas Pusdikpom pun ikut melakukan tes swab dan semuanya dinyatakan negatif.
Sebelumnya, Pusdikpom Kota Cimahi menjadi klaster baru COVID-19 di Jawa Barat.
Setelah temuan 99 siswa dan personel TNI positif COVID-19 pada tes swab yang digelar 3 Juli lalu.
Selain Pusdikpom Kota Cimahi,
Sekolah Calon Perwira Angkatan Darat atau Secapa Kota.
Bandung juga menjadi lembaga pendidikan negara yang menjadi klaster baru COVID-19 di Jawa Barat.
Gubernur Jawa Barat Ridwan Kamil mengaku pihaknya memiliki keterbatasan dalam menangani kasus ini.
Pasalnya, lembaga pendidikan tersebut berada di bawah naungan pemerintah pusat.
Jawa Barat itu sebenarnya terkendali, tapi ada titik-titik yang perlu diwaspadai.
Yaitu lembaga pendidikan kenegaraan ya, yang berasrama.
Karena siswanya datang dari seluruh Indonesia.
Yang mengakibatkan saya nggak bisa mengontrol karena kewenangannya ada di pemerintah pusat.
Tadi sudah saya lapor ke Presiden juga.
Sebelumnya, sebanyak 1.280 orang di Secapa TNI AD Bandung terkonfirmasi positif COVID-19.
Pondok Pesantren Gontor juga menjadi sekolah berasrama yang menyumbang kasus positif COVID-19.
Rabu sore, Ponpes Gontor Darussalam.
Di Ponorogo, Jawa Timur, mengonfirmasi 11 santri positif COVID-19.
Ke-11 santri ini akan menjalani perawatan di Rumah Sakit Lapangan Indrapura, Surabaya.
Menyusul rekannya yang telah dirawat terlebih dahulu pada pekan lalu.
Dengan tambahan ini, Pondok Pesantren Modern Gontor Darussalam Ponorogo.
Telah mencatat 23 kasus positif COVID-19.
Tim Liputan, CNN Indonesia.